Dance sport diakui Komite Olimpiade Dunia sebagai salah satu cabang olahraga sejak 5 September 19.
Adapun di Indonesia, organisasi dansa Ikatan Olahraga Dancesport Indonesia berdiri pada 12 Juli 2002.
Olahraga ini pertama kali dilombakan pada Pekan Olahraga Nasional 2008 di Samarinda, Kalimantan Timur.
Musik yang digunakan dalam perlombaan tidak kurang dari 90 detik dan juga tidak lebih dari 120 detik.
Dan musik yang digunakan ini dirahasiakan dari peserta supaya peserta tidak mempelajari temponya terlebih dahulu.
Dalam perlombaan, lifting dilarang. Lifting hanya boleh dilakukan saat perform saja.
Meskipun cabang olahraga ini belum mengharumkan nama Indonesia, 2 tahun terakhir atlet dancesport berbenah diri.
Ballroom di Indonesia lumayan cukup maju ya, apalagi kira-kira 2 tahun terakhir ini, sejak PON yang terakhir itu.
Untuk tingkat amatirnya aja itu sudah cukup banyak sekarang.
Mungkin dibanding 5-6 tahun lalu sekarang sudah cukup banyak untuk tingkat amatirnya sendiri ya.
Kalau untuk dunia, kita mungkin ya boleh bicara di level Asia sudah cukup lumayan.
Tapi kalau untuk level dunia, untuk standar ballroom belum begitu berbicara.
Untuk ballroom ya, bukan Latin ya.
Kalau untuk ballroom, saya kira saat ini Jawa Barat cukup bagus.
Cabang olahraga dance sport terdiri atas dua kategori tarian, Latin dan standar ballroom.
Atau yang biasa disebut ballroom.
Kategori Latin meliputi tarian caca, rumba, jive, samba, dan juga paso doble.
Kali ini kita akan menggali lebih dalam salah satu kategori, yaitu ballroom.
Mungkin Anda pernah melihat beberapa tarian ini dalam film princess seperti Cinderella.
Nah, inilah salah satu contoh dance sport yang dilombakan di tingkat nasional juga dunia.
Kalau ballroom itu kan harus menyatu dan harus ada kerjasama antara berdua.
Latihannya harus lebih kompak, lebih intens, supaya lebih bagus.
Karena ini kan ada kategorinya sampai lima jenis dansa.
Jadi harus lebih sering latihan, terutama kalau mau pertandingan.
Untuk ganti partner itu susah lagi karena connectionnya udah beda.
Untuk 5 jenis dansa itu kan perlu waktu ya.
Nggak cukup hanya 6 bulan gitu, tapi butuh waktu setahun dengan latihan intens.
Postur juga jadi sehat, badan juga jadi lebih tegak.
Tapi nggak sembarangan kita main tarik ya.
Itu ada tekniknya.
Karena kalau enggak kan bisa cedera.
Seperti kategori Latin, kategori ballroom juga terbagi atas 5 jenis dansa.
Dansa pertama yang menjadi dasar kategori ballroom adalah waltz dengan irama ketukan 3/4.
Tarian kedua, Quick Step.
Tarian ini cenderung ceria dengan tempo cepat dan dihiasi irama sinkopasi.
Tango ballroom berbeda dengan Argentine Tango.
Tango yang dilombakan ini disebut American Style atau Tango Ballroom.
Finish waltz berakar dari waltz, tetapi dengan tempo lebih cepat.
Sementara dalam waltz ada sekitar 90 ketukan per menit.
Finish Waltz memiliki 180 ketukan per menit.
Sekilas memang mirip waltz, tetapi foxtrot berirama 4/4.
Untuk kategori ballroom, wanita mengenakan gaun panjang serta sepatu khusus untuk menari berhak tinggi dan tertutup.
Yang memberi kesan anggun serta elegan.
Adapun pria mengenakan tuxedo yang gagah dan siap memimpin tarian dengan pasangan.
Gloria Angelin, Jakarta.